Lalu bagaimana seharusnya seorang kepala daerah bersikap, berkomunikasi menghadapi permasalahan?
Kita akan bahas malam hari ini bersama Gun Gun Haryanto, pakar komunikasi politik.
Mas Gun Gun, apa kabar? Selamat malam.
Kabar baik, selamat malam Mbak Tiffany.
Oke, Mas Gun Gun, pasti kemarin juga perhatiin nih, mungkin sepanjang hari ini bahwa.
Apa yang dilakukan oleh Bu Risma kemarin, bersujud, menangis di hadapan para dokter, direktur rumah sakit.
Ini jadi sorotan. Anda melihatnya respon, kemudian perilaku, gestur, cara menyikapi Bu Risma seperti yang kemarin.
Ini haruskah ditunjukkan oleh seorang kepala daerah?
Menurut saya sih harusnya tidak demikian sih.
Saya tentu positive thinking pada apa yang ingin dilakukan oleh Bu Risma dalam mengatasi pandemi COVID-19.
Dan itu kita harus hormati.
Tetapi soal cara menurut saya dalam konteks manajemen modern.
Terutama soal komunikasi dan koordinasi lintas sektor.
Itu menjadi penting untuk tidak melebihi proporsi yang seharusnya.
Maksud saya begini, saya tahu bahwa mungkin ada bottleneck gitu ya.
Dan itu salah satunya Mbak Tiffany bisa lihat.
Memang ada komunikasi yang tidak terbangun dengan efektif ya.
Terutama dalam lintas sektor.
Contoh misalnya antar wali kota dan gubernur.
Dan itu saya pikir juga terbaca oleh publik.
Kemudian tentu dalam konteks ini juga rumah sakit.
Dan saya pikir sebagai kepala daerah Bu Risma kan punya otoritas.
Dan otoritas itu menurut saya bisa digunakan melalui koordinasi lintas sektor.
Berarti dua hal ya. Pertama, narasi dalam konteks ini.
Komunikasi verbal dan tindakan simbolik yang dilakukan oleh Bu Risma.
Harus kemudian efektif dan efisien dalam konteks birokrasi pemerintah.
Kalaupun ada masalah ketika misalnya yang pertama tidak berjalan efektif.
Menurut saya yang paling penting adalah komunikasi yang sifatnya jauh lebih terukur di panggung belakang.
Kalau kemudian expose-nya seperti kemarin.
Saya agak khawatir kemudian ada persepsi publik yang berbeda cara tangkapnya.
Kemudian ada apa namanya, menurut saya nanti akan mungkin muncul ya juga netizen atau mungkin warga masyarakat.
Masyarakat yang mempersepsikan itu ada muatan publicity-nya begitu. Oke, Mas Gun Gun.
Kalau kita ngomongin soal manajemen.
Ada yang bilang.
Ekspresif itu penting.
Ekspresif itu perlu.
Tapi ada juga dalam beberapa.
Case gitu ya.
Kayak kalau ekspresif, terlalu ekspresif.
Kayaknya agak tahan-tahan dulu deh.
Agak lebay gitu mungkin kelihatan buat orang-orang.
Jadi nggak ngundang simpati.
Tapi kalau misalnya ngomongin manajemen komunikasi.
Dalam hal ini.
Kepala daerah ya, misalnya dalam case.
Misalnya Bu Risma tadi Mas Gun Gun juga bilang.
Ini bukan kali pertama sebenarnya.
Bu Risma menunjukkan.
Reaktif, yang ekspresif.
Gitu, karena di beberapa kejadian kemarin.
Juga terjadi ya hal-hal.
Yang seperti itu gitu.
Tapi kita lihat juga ada juga nih gaya komunikasi.
Beberapa kepala daerah atau yang pernah.
Jadi kepala daerah ya memang seperti itu.
Ekspresif, marah-marah gitu.
Bahkan di tempat walaupun disorot media.
Ada kamera di mana-mana.
Ya tetap aja marah-marah. Tapi ada juga yang.
Gitu, nggak terlalu emosional.
Gimana Mas Gun Gun melihat ini?
Memang setiap orang kan punya gaya komunikasi.
Contoh misalnya Bu Risma itu kalau dalam.
Kuadran gaya komunikasi masuknya di.
Dan sering kali juga asertif.
Ahok termasuk juga yang dynamic style.
Ada juga yang equalitarian style.
Contohnya seperti Pak Jokowi misalnya.
Budaya kontak tinggi.
Kalau bicara mungkin jarang-jarang.
Marah itu eksplisit kecuali kemudian.
Momen-momen tertentu seperti kemarin.
Di depan para menterinya.
Mbak Tiffany, kecenderungannya itu.
Dia menjaga kehormatan orang lain.
Sehingga jarang sekali memarahin biasanya di muka publik.
Ada juga yang structuring style seperti.
Yang memosisikan diri komunikasinya itu.
Kemudian pada gagasan yang disampaikan.
Secara komprehensif gitu.
Itu gaya lain seperti juga.
Yang di gaya ini ada namanya Anies Baswedan.
Itu juga masuk kategori structuring style.
Dominan gaya itu tidak bisa diubah.
Karena itu menjadi paket dari diri kita.
Cuman bisa mengadaptasi.
Dalam momen-momen tertentu.
Seperti Pak Jokowi kemarin 18 Juni itu kan.
Mengadaptasi gaya dynamic style.
Yang itu biasanya.
Kalau kemudian kita melihat Bu Risma.
Kita kan kasus diskusi hari ini adalah Bu Risma.
Sebenarnya tidak masalah ketika Bu Risma misalnya.
Pernyataannya itu asertif.
Atau misalnya ekspresif.
Tetapi ya menurut saya karena kepala daerah itu menjadi.
Dia menjadi pemberitaan media itu juga.
Saya pikir perlu memanage gitu.
Jangan sampai kemudian berlebihan.
Kalau kemudian mungkin marah.
Yang kemudian wajar karena ada konteks kesalahan anak buah.
Atau mungkin juga bisa juga kemudian.
Muncul letupan misalnya antar sektor.
Itu wajar, tapi kemudian harus diselesaikan dengan cara-cara.
Manajemen birokrasi yang menurut saya proporsional.
Jangan sampai kemudian seperti kemarin.
Apa namanya, punya dimensi negatifnya kepada Bu Risma.
Terutama dalam konteks nyinyirnya.
Sebagian halayak yang tidak mengerti konteks persoalan.
Karena apa? Itu sangat psikologis ya.
Orang kan kadang-kadang membaca dan melihat dari media.
Dan juga mungkin tidak terlalu akrab mengenal gaya Bu Risma.
Berbeda dengan orang-orang yang intensif.
Kemudian resiprokal timbal balik.
Ada juga interaksi yang cukup waktu dengan Bu Risma.
Sehingga mengenal sosoknya.
Dan itu mungkin dianggap sebagai biasa.
Tetapi kalau kemudian menurut saya.
Seperti kemarin itu.
Saya melihat lebih banyak tendensi yang mengarah ke negatif.
Kalau kita kemudian baca dari perspektif komunikasi politik.
Oke, jadi yang harus diperhatikan adalah gaya komunikasi.
Dan juga menstabilkan emosi tadi ya, Mas Gun Gun.
Karena yang melihat kan bukan cuma hanya warga Surabaya.
Tapi juga.
Bukan hanya warga Surabaya yang memang penghuni kota itu.
Tapi yang nontonin ini juga seluruh Indonesia kan?
Betul, dan yang paling penting adalah substansinya.
Mbak Tiffany perhatikan misalnya ini kan substansinya adalah.
Bagaimana supaya hak hak warga kan itu kemudian terlindungi.
Seperti misalnya hak untuk mendapatkan pelayanan kesehatan.
Kalau kemudian nanti diskursus publiknya mengarah pada debat soal gaya Bu Risma.
justru nanti persoalan itu akan berubah menjadi hal yang berbeda
Intinya nanti akan terpinggirkan, misalnya benarkah rumah sakit.
Sebut saja misalnya seperti rumah sakit Dr. Supomo itu memang tidak mau menerima pasien misalnya.
Ini kan yang harus diselesaikan. Misalnya kemudian apakah benar misalnya komunikasi antar lembaga.
Seperti antar Pemkot dengan Pemprov itu sudah kemudian berjalan menuju mutual understanding.
Pemahaman bersama dan mungkin juga agreement, kesepakatan-kesepakatan.
Dalam konteks penyelesaian COVID-19 di Jawa Timur yang memang sangat tinggi.
Nah, itu yang justru harusnya menjadi problem serius gitu yang kemudian ditangani.
Kalau kemudian begini nanti lebih menjadi personal sentris.
Pembicaraan publiknya lebih pada mengarah pada Bu Risma, bukan pada substansi persoalannya.
Sehingga kemudian saya agak khawatir kerja keras Bu Risma yang saya yakin beliau sudah bekerja keras.
Memimpin Surabaya ini nanti bisa kemudian dipersepsikan berbeda oleh orang yang tidak mengenalnya.
Ini mungkin kalau dalam konsep komunikasi politik itu kan ada konsep free ride publicity.
Atau publisitas yang menunggangi momen tertentu. Nah, ini saya agak khawatir. Padahal saya yakin.
Bahwa Bu Risma punya niatan baik untuk kemudian bekerja optimal melayani warga Surabaya.
Dan jangan sampai terdistorsi gara-gara misalnya sikap yang berlebihan.
Jangan sampai acceptance-nya malah jadi ngalor ngidur ke mana-mana ya.
Nah, tepat sekali.
Mas Gunggun tadi sudah menyinggung juga mengenai bottleneck ya.
Kemudian bagaimana pola komunikasi ini mensinergikan kebijakan antara yang pusat kemudian dengan daerah.
Misalnya dalam hal ini pemerintah provinsi ya dengan pemerintah kabupaten kota.
Yang kadang-kadang kita lihat, oke, dalam case ini misalnya di Surabaya kemarin kan beberapa.
Waktu yang lalu Bu Risma juga agak sedikit bertentangan dengan gubernurnya terkait dengan masalah mobil PCR itu.
Nah, silang pendapat ini kan kadang-kadang memunculkan yang diterima orang kok seperti ada bukan ego sektoral.
Tapi ego kepemimpinan, ada rivalitas politik di dalamnya.
Ya, ini pertanyaan yang sangat menarik. Menurut saya ada tiga hal yang penting untuk diselesaikan.
Terutama di Jawa Timur ini. Pertama soal information leadership gitu ya. Jadi saya yakin sih kedua-duanya, maksud saya Bu Risma.
Dan Bu Hovifah itu adalah leader yang baik. Tetapi kemudian information leadership itu hal lain gitu.
Contoh misalnya bagaimana membagi peran-peran informasi supaya kemudian ini bukan justru menjadi personal sentris.
Tapi menjadi bonum komunnya, kepentingan publiknya itu kemudian menjadi jauh lebih di depan.
Information leadership itu nanti akan menyangkut bagaimana cara mengurai tadi bottleneck melalui informasi yang jauh lebih efektif.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, itu mengefektifkan jaringan komunikasi melalui organ-organ strategis.
Contoh misalnya kan gugus tugas itu bukan hanya di pusat, tapi juga gugus tugas itu ada di daerah gitu.
Nah, banyak problem di daerah itu gugus tugas itu lebih bersifat pasif, tidak kemudian memerankan sumber daya secara optimal.
Sehingga kemudian lagi-lagi kepala daerahnya yang jauh lebih dominan dibanding gugus tugas yang bekerja.

Gugus tugas kan diefektifkan sebenarnya untuk mengatasi problem serius pandemi COVID-19.
Kemudian selain jaringan komunikasi, itu menurut saya juga apa namanya goodwill, political will menyangkut misalnya soal penunjang lainnya seperti dana misalnya apa namanya.
Bagaimanapun kan penanganan ini butuh sinergi, misalnya bukan hanya Pemprov tapi juga Pemkot, atau sebaliknya bukan hanya Pemkot tapi juga Pemprov.
Penanganan seperti bagaimana pendanaan, bagaimana misalnya sinergi strategis antar kelembagaan, dan itu menurut saya menjadi harga mati dalam konteks penanganan hal yang extraordinary.
Kejadian yang sangat luar biasa ini dalam konteks komunikasi sering disebut atau diletakkan dalam konteks komunikasi krisis.
Kalau kemudian penanganan komunikasi krisis itu dengan manajemen biasa.
Seperti misalnya.
Regulernya pembiayaan, regulernya sumber daya, atau regulernya information role, itu menurut saya itu akan tergopoh-gopoh, bahkan bisa jadi penyelesaiannya akan sangat lamban. Dan itu terbukti bahwa sekarang misalnya Jawa Timur itu menurut saya menempati urutan tinggi ya dalam konteks kasus COVID-19.
Positive thinking bahwa Bu Hovifah dan Bu Risma itu bekerja keras. Cuman masalahnya tidak cukup.
Mereka berdua.
Ini yang disebut dengan kepemimpinan transformasional.
Kepemimpinan yang menggerakkan banyak orang. Kan pemimpin tidak hebat sendirian, melainkan membuat sistem menjadi jauh lebih kuat.
Dan jauh menjadi jauh lebih melembaga dalam konteks kerja kerja strategisnya.
Oke, terima kasih Mas Gun Gun untuk sharingnya. Mungkin kapan-kapan kita bahas lagi, tapi jangan ada aksi-aksi yang nangis-nangis, yang sujud-sujud ya.
Di kondisi yang lebih baik.
oke terima kasih mas gun gun untuk sharingnya mungkin kapan kapan kita bahas lagi tapi jangan ada aksi aksi yang nangis nangis yang sujud sujud ya

Indonesia Connected malam hari ini.